Kecelakaan beruntun yang terjadi pada Sabtu pagi.
Tujuh kendaraan terlibat dalam insiden yang terjadi di Jalan Raya Padang Solok kilometer 20.
Tepatnya di Panorama 2, Kabupaten Solok, Sumatera Barat.
Peristiwa kecelakaan ini berawal dari satu unit bus pariwisata datang dari Solok.
Mengalami gangguan rem saat penurunan Sitinjau Lawik.
Bus kemudian menabrak 6 kendaraan di depannya.
Kasat Lantas Polresta Padang AKP Alvin mengatakan.
Tabrakan beruntun 7 kendaraan itu dipicu oleh bus yang hilang kendali.
Sopir bus kini dalam pencarian petugas.
Diduga tak mendengar dan tak mengetahui kereta api yang sudah dekat.
Aris Suparno, 69 tahun, warga Perum Adiarsa, Kecamatan Karawang Barat, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Tewas ditabrak kereta api Tawang Jaya, jurusan Pasar Senen Surabaya, Sabtu siang.
Korban diketahui merupakan mantan Ketua Komite Olahraga Nasional Indonesia, KONI Karawang.
Saat kejadian, korban tengah mendorong sepedanya di perlintasan kereta api.
Usai berkeliling Kota Karawang Sabtu pagi.
Kapolsek Karawang Kota Kompol Marsono mengatakan,
Jika korban diketahui melintasi perlintasan kereta api dengan mendorongnya tanpa melihat lagi situasi sekitar.
sehingga ketika berada tepat di kota kompul marsono mengatakan
Perlintasan kereta api yang pintunya sudah tertutup itu.
Korban disambar kereta api Tawang Jaya dari arah Jakarta menuju Cikampek.
Akibatnya korban tewas di lokasi kejadian dan menderita luka parah di bagian kepala dan kakinya.
Tim identifikasi Polres Karawang yang datang ke lokasi kejadian.
Mengevakuasi jenazah korban ke Rumah Sakit Umum Daerah Karawang.
Tim Liputan CNN Indonesia.